Hai Michi. Halo Tante. Apa kabar? Baik, Tante apa kabar? Baik, baik. Mbak Mici, kita langsung ke
Kamarnya Reina aja ya. Ya, Ki. Silakan, Mbak. Permisi, Tante. Iya. Sebentar. Iya. Pelan-pelan ya, Om. Iya, sayang.
Udah kok, ini terakhir ya. Hey Michi, thank you for coming. Tolong periksa, cek lukanya Rena ya.
Roy itu adalah papa kandungnya Reina.
Tapi beberapa kali aku coba.
Konfirmasi dengan Andin, Andin selalu bilang kalau.
Anak itu anaknya Roy, Ma.
Tapi no, kalau menurut Mama, kalau memang itu anak Roy, nggak mungkin Andin.
Telepon mama dan nyuruh mama untuk ambil anaknya ke penjara.
Andin pernah nelfon mama.
Jadi waktu Andin berusaha yakinin kamu tentang anak kamu, karena nggak berhasil.
Akhirnya dia telepon mama. Ya, tapi saat itu mama nggak gubris dia sama sekali.
Mama juga nyesel.
Pokoknya kamu harus cari tahu.
Kalau memang itu anak kamu ya, kamu harus berusaha. Kalau memang Nindi itu Rena, ya berarti dia anak kamu.
Gini aja, gimana kalau sekarang kita ketemu sama Andin? Kita minta maaf sama Andin.
dan nanti mama bicara sama andin

Dan nanti mama bicara sama Andin.

Mama dari mana? Tadi aku telepon mama loh.
Tapi mama gak angkat kan aku jadi khawatir.
Maaf ya Andin, Mama udah bikin kamu khawatir.
Tadi mama ke kantor polisi.
Tapi mama kamu bersikeras.
Bahwa dialah pelaku pembunuhan Roy.
Aku rasa sih mama sengaja ngelakuin itu ya.
Untuk melindungi Elsa.
Mama ngerti sih, Ndin.
Setiap orang tua pasti ingin melakukan dan melindungi anaknya.
Semua orang pasti akan berbuat seperti itu.
Semoga kita segera menemukan jalan deh.
Untuk membuktikan siapa pelaku sebenarnya ya.
Aku boleh titip Rena?
Aku mau ke rumah.
aku boleh titip rena gak

Kamu bisa pergi sekarang, biar mama yang jaga Rena ya.
Tapi jangan lama-lama ya.
Iya sayang, cuma sebentar kok.
Mama jalan dulu ya.
Salam buat Pak Surya ya.
Main situ.
Mau kamar apa mau duduk sini?

Rencana yang Michi bilang ke gue harus gue jalanin sekarang.
ini sudah selesai
Di saat yang tepat.
Kangga, kirimin gue uang sekarang.

Kok di-read doang?
Oke, tenang.

Pancing supaya dia datang ke rumah.
Kalau lo mau uang.

Datang ke rumah.
Mudah-mudahan lancar rencana ini.
Catherine pasti datang ke rumah.
Untuk ngambil uang itu.
Mudah-mudahan rencana Michi berhasil.
Alamat adek gue Catherine yang gue kirim kemarin.
Berpencar dengan Yudi.
Mudah-mudahan lancar semuanya.

Oh iya mas, tadi mama udah sampai rumah. Mama baik-baik aja kok.
Mama tadi juga udah angkat telepon saya kok.
Maaf ya saya nggak sempat ngabarin kamu.
Gak apa-apa. Papa gimana keadaannya?
Udah jauh lebih enak.
Bapak lagi nungguin Profesor Mahesa.
Katanya mau ke sini dia.
Pagi, Prof.
Apa masih ada yang dirasa?
Wah, udah jauh lebih enak sih, Dok.
Pak Surya sudah boleh pulang.
Dikurangi beban pikirannya ya, Pak.
Agar tidak memicu serangan jantung.

gak ada yang diperlukan
Ya.
Dan penjagaan dari pihak keluarga.
Itu sangat diperlukan.
Bukan.
Saya sudah resepkan obat dengan dosis yang lebih tinggi.
Mohon diminum sesuai anjurannya.
Pak Surya.
Kalau begitu saya permisi.
Terima kasih banyak, Prof.
Gimana kalau lebih baik?
Papa pulang ke rumah aku.
Mas Al. Dari aku sendirian di rumah.
Papa bisa ngurus diri sendiri kok, tenang aja.
Papa gak mau ngerepotin kamu.
Saya.
Nggak ngerasa direpotin kok, Pak.
Lagi pula bener yang dibilang Andin.
Kan papa juga perlu banyak bantuan, Pa.
Kondisi papa lagi seperti ini.
Gak apa-apa loh di rumah saya dulu.
Kalau papa sendiri di rumah nambah beban pikiran Andin.
Kalau andin kepikiran.
Stres kan bahaya juga buat kandungannya, Pak.
Tuh, masalah aja gak keberatan kok, Pak. Ya.

Tapi anterin.

ya udah saya beres beres dulu sebentar ya

Bu, berat bayi di bawah rata-rata ini.
Kurang bagus kalau begini.
Mungkin karena kurang dari asupan ibunya.

Jadi Bu Elsa harus lebih perhatikan lagi.
Untuk asupan gizinya ya.
Apa selama ini ibu ada keluhan?
Belakangan ini sih saya ngerasain kram perut.
Nah, itu karena Bu Elsa terlalu capek.
Makanya harus banyak istirahat.
Dan ini juga kurang minum air putih.
Jadi harus lebih berhati-hati ya, Bu.
Karena kalau terlalu sering kram perut juga tidak baik.
Bisa menimbulkan keguguran.
Sebentar saya buatkan resepnya dulu ya, Bu.
Harusnya Nino ada sama gue di saat saat seperti ini.
Tapi kenyataannya gue malah sendirian begini.
Semuanya gara-gara Aldebaran dan Mbak Andin.
Gue harus bales semua perlakuan mereka ke gue.
Udah berapa bulan anak kita, Sa?
Sekarang Nino di mana?
Kenapa dia nggak nemenin lo ngecek kehamilan?
Itu bareng sama suaminya.
Kecuali suaminya di luar kota.
Atau lagi di medan perang.
Dan gue yakin, Sa.
Orang-orang lebih percaya kalau misalnya gue bilang.
Itu adalah anak gue.
Jangan ngarang ya, Rick.
Atau gue teriak.
Ya udah bentar ya.
Nah. Jangan ganggu hidup gue lagi, Rick.
Hidup gue udah kacau sekacau-kacaunya.
Lo bikin keadaan gue lebih parah lagi.
Saya mau bayar biaya konsultasi dokter sama obat ya.
Atas nama ibu siapa?
Sebentar ya, Bu.
Langsung diambil saja, Ibu.
Obatnya di apotek.
Saya belum bayar loh.
Tapi ini sudah dibayar, Bu.
Kenapa sih, Rick?
Gue harus pastikan anak di kandungan gue ini emang anak Nino.
Bukan anak Ricky.
Pelan-pelan lo bakal sadar, Sa.
Kalau gue jauh lebih peduli sama lo.
Dan anak di kandungan lo.
Kiri lagi, kiri lagi, kiri lagi.
Wah, capek ya main sepeda.
Kayaknya Ncus punya kue di dapur.
Tapi Rena jangan main sendiri.
Rena tunggu di situ ya.
Rena duduk di sini.
Cus sebentar aja ngambil kue di dapur.
Kamu jangan ke mana-mana.
Jangan main dulu.
Tungguin Ncus ya.
Sampai Ncus datang ya.
udah lah bentar ya
Ya, bentar.
sampai ncus datang
Ya.
sampai ncus datang
sampai ncus datang
sampai ncus datang
sampai ncus datang
sampai ncus datang
Iya.
sampai ncus datang
Di depan, Bu.
Lagi main sepeda.
Loh, kok kamu tinggal masuk?
Gitu, Bu.
jadi saya mau ambilin kue dulu
Kue dulu.
Tapi saya ninggalin Rena di tempat yang aman kok.
Oh gitu, yaudah cepetan ayo.
ya yaudah tinggal sendiri dulu
Rena di luar.
Saya keluar aja deh awasin Rena.
Takut dia kenapa-napa.
Kok sepi ya, Noh?
Kok gak ada orang?
Kok gak ada ya?
Aku lapar banget lagi.
Itu ada Rena itu noh.
Nah.
ini orang orang pada kemana sih
Pelan-pelan, sayang, pelan-pelan.
Alhamdulillah lega dah nih perut dah.
ya ampun rena
Duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Bentar ya, Om bawa ke rumah sakit ya.
Pak Nino jangan manjat-manjat gerbang begitu dong.
Kan ini rumah orang, tadi disangka maling bagaimana?
Kamu ngeliat gak?
Masih mikirin manjat pagar aja.
Yaudah kita ke rumah sakit ya.
Ya Allah, Rena!
Ini ada apa?
Saya bawa ke rumah sakit ya. Gak usah.
Nanti saya akan telepon Michelle.
nanti saya suruh michelle datang kesini
Tapi takutnya ntar lukanya infeksi, Bu.
Atau ada luka dalam kita nggak tahu.
Kita obatin dulu, nanti saya akan telepon sama Michelle.
Buka pintu, buka pintu.
Buka, buka biar mobilnya masuk ya.
Aduh, Rena jatuh lagi.
Ya Allah, Rena.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Ya Allah, gemoy, gemoy.
Ya Allah, kenapa ya Allah bisa jatuh gini ibu?
Bawa, bawa Rena ke dalam.
Sini sini sama Encus.

ros kasihan banget rena
ros kasihan banget rena
ros kasihan banget rena
ros kasihan banget rena
ros kasihan banget rena
Sayang.
Mas, kasihan banget Rena. اه.
Ros, saya minta maaf nggak ngabarin dulu datang ke sini.
Tapi tadi memang mendadak rencana ke sininya.
Ada yang mau saya bicarain sama Nino ke kamu.
Oke, kalau gitu kita bicara di dalam aja ya.
Oke. Ya Allah, Rena.
Minta tolong pagarnya dibuka.
Iya, makasih, Ros.
Saya tunggu Nino ya.
Ada Bu Chandra.
Kamu tolong bikinkan minum untuk Pak Nino dan juga Bu Chandra.
Oh.
Oke, kalau gitu nanti saya sudah suruh Kiki untuk bikin minuman.
Buat Karina dan juga buat kamu, Nino.
Nanti silahkan diminum ya.
Saya mau ke dalam dulu urus Rena.
Gimana Rena sekarang ya, Ma?
Mudah-mudahan lukanya gak parah ya, No.
Kasian dia tadi.
Ada kunjungan buat Ibu.
Saya nggak mau ketemu dengan siapa-siapa lagi hari ini.
Tapi yang datang anak dan suami ibu.
Suruh mereka pergi.
Hari ini Ibu Sarah tidak mau ditemuin.
Tolong kasih tahu Bu Sarah.
Saya sudah bilang begitu, Pak.
Tapi tetap saja Ibu Sarah tidak mau.
Mama gak mau ditemuin ya?
Padahal tadi pagi mama masih bisa ketemu Mama Sarah.
Karena Ibu Sarah menolak menemui semua tamu.
Jadi kami harus menghargai permintaan Ibu Sarah.
Saya permisi, Pak.
Mungkin mama lagi butuh waktu aja, Pak.
Besok kita ke sini lagi.
Kalau mau ke sini.
Besok aja ya.
Sekarang istirahat dulu di rumah.
Sayang, sayang nih minum.
maka kembali ke rumah
Ya ampun.
ndra tetap dia
dia atau dia
Ninggalin gemoy. Iya, maafin Incus ya, Nak, ya.
Aduh, minum lagi, Nak.
Ambil kotak P3K.
Sayang, aduh sayang, sayang, aduh, I know, aduh, aduh, cucu oma pinter ya sayang.
Cucu oma pinter yang kuat ya.
Nanti Oma telepon Tante Michi ya buat obatin kamu ya.
Aduh, mana sih?
Sorry, tante ganggu.
Enggak kok, Tante, aku lagi gak sibuk.
Kebetulan hari ini aku nggak ada praktek.
Ada apa, Tante?
Kamu datang ke rumah tante.
Ini apa, Rena baru aja jatuh dari sepeda.
Terus dia luka luka.
Tante takut infeksi deh.
Please bantuin ya.
Kasian Tante Rena.
Yaudah aku ke sana sekarang tante ya.
Iya, Tante, sama-sama.
Aduh, aduh, aduh.
Thank you obatnya.
Oma obatin dulu ya.
Supaya nggak infeksi.
Sambil nunggu Tante Michi, oke?
Aduh, tolong bukain dong, Mirna.
Aduh, Oma ngeri liatnya.
Oma kasih alkohol dulu supaya nggak infeksi ya.
Satu, dua, tiga.
Pelan ya, pelan ya sayang ya.
Satu, dua, tiga.
aku kamu pasang water
Anak pinter ya, anak pinter ya.
Cucu oma pinter ya.
Mama udah gak sabar ketemu kamu.
Pasti Nino senang deh lihat foto calon bayinya.
Permisi, Bu, Pak Nino.
Makasih, Ki.
Kamar Rena sebelah mana? Ma.
Tunggu bentar sini, Ma. Iya.
Bisa jadi masalah ini.
Pak Nino kok nyelonong aja sih di rumah orang?
Nanti Kiki yang disalahin lagi.
Sebentar ya, Bu ya.
Semoga Rena baik-baik saja ya.
Ah, sakit Oma. Dikit lagi, dikit lagi.
Biar gak infeksi ya sayang.
Saya nerobos masuk aja karena.
Saya nggak tahan dengar suara Rena.
Kamar Rena sebelah mana?
Saya nerobos masuk aja karena saya nggak tahan dengar suara Rena.
Astaga, aku harus gimana ini?
Al dan Andin pasti nggak suka kalau aku biarkan Nino membantu Rena.
Aduh, tapi Rena dari tadi nangis.
Sedangkan lukanya harus cepat diobati.
Udah pelan-pelan ya.
Ini tadi saya kasih.
Baik bantu obatin ya.
Maunya sama papa dan mama.
Kalau lukanya nggak diobatin, nanti lukanya bisa tambah sakit.
Kalau Rena tambah sakit, pasti papa sama mama Rena sedih.
Rena kan anak pintar.
Mau ya diobatin?
Om Baik obatin pelan-pelan ya.
Waduh.
Ini kalau Andin sama Pak Bos lihat Rena bisa tenang karena dibujuk sama Pak Nino gini.
Lihat Rena memang dekat sekali dengan Nino.
Aku sangkal di sini.
Masih dikit, Om.
Ini kok sepi ya?
Apa mama tidur ya?
Diketok-ketok dari tadi juga gak ada yang bukain.
Untung bawa kunci cadangan jadi bisa masuk.
Nino kok belum balas chat gue sih?
Belum dibaca malah.
Padahal kan gue kirim foto hasil.
Gue kasih tau mama aja deh.
Mama pasti senang lihat hasil USG cucunya.
Aku mau kasih tahu sesuatu ke mama.
Kok gak ada jawaban sih?
Apa pergi ya?
Mana, Mas, sekarang? Mau pergi ya? Iya.
Mama lagi pergi, Mama lagi di rumahnya.
Sana sendiri?
Mama lagi sama Nino. Mama mau ketemu sama Andin.
Ini aku udah sampai ya.
Oke, langsung masuk aja ya ke Marena ya.
Michi udah datang.
Suruh langsung ke sini ya.
Oh, masih ada di tangan.
Baik dipeluk.
Aduh, pelan pelan pelan pelan.
Baik, Tante apa kabar?
Baik. Mbak Mici, kita langsung ke kamarnya Reina aja ya. Ya, Ki.
Silahkan, Mbak. Permisi, Tante.
Pelan-pelan ya, Om.
Udah kok, ini terakhir.
Tolong periksa, cek lukanya Rena ya.
Biar Tante Michi periksa.
Ini lukanya udah diobatin kok, sayang.
Tapi masih sakit, Tante.
Ya udah, Tante Michi kasih obat ya buat ngeredain rasa sakitnya.
Pelan-pelan.
Pinter. Pinter banget, minum air putih, Nak.
Ya udah, sekarang Rena istirahat ya.
Rena soalnya perlu istirahat.
Oma sama Om Baik sama semua nunggu di luar, oke?
Nino, Mirna, Kiki, kita tunggu di luar.
Cepat sembuh ya.
Sekarang Rena istirahat ya.
Angkat kakinya pelan-pelan.
Maaf ya, sebentar sayang.
Pak Nino ini kenapa sih ada acara harus banget pakai ke sini tuh ngapain gitu loh?
Gue juga kagak ngerti.
Ih, bikin gak enak hati aja dah.
Kalau nanti ada huru hara lagi di rumah ini gimana dong?
Ngomong-ngomong, Mbak Andin udah dikasih tahu belum kalau Reina jatuh?
Ya belum lah.
Kan gue tadi panik ngeliat si gemoy jatuh begitu.
Banyak lukanya lagi, jadi gue belum sempet ngabarin.
Mending telepon Mbak Andin sekarang.
Kabarin Mbak Andin.
Telepon sekarang deh.
Pastikan dia lagi sama Pak Bos.
Mudah-mudahan gue kagak diamuk sama Pak Bos ya.
Jangan kecimpringan kayak gitu.
Kalau kecimpring Kiki juga ikutan.
Jangan lupa bilang Mbak Andin kalau Pak Nino ada di sini ya.
Yaudah ndang telepon.
Jangan kayak gitu dong mukanya.
Kan aku sedih lihat ya, Pak.
Tadi Rena main sepeda terus jatuh.
Kaki sama tangannya luka-luka gitu.
Terus Rena gimana?
Tadi Bu Bos udah nelpon Mbak Mici.
Sekarang Mbak Mici ada di sini kok, udah ngecek Rena.
Terus kenapa, Mir?
Ini di sini.
Di sini ada Pak Nino sama mamanya juga, Ndin.
Mas Nino mau ngapain dia datang?
Sama Mama Karina juga.
Lu masih lama nggak pulangnya?
Enggak kok, ini udah mau jalan pulang.
Iya, udah ditunggu ya, Andin.
Rena jatuh dari sepeda.
Rena terus gimana kondisinya?
Rena luka nggak?
Tadi mama udah nelfon Michi.
Michi udah datang, udah ngobatin Rena.
Tapi masalahnya ada Mas Nino sama Mama datang ke rumah.
Nino ngapain ke rumah?
Aku juga nggak tahu, Mas.
Udah, kita mendingan pulang aja yuk.
Ya, makasih.
Gimana keadaan Rena?
Sudah dikasih obat sama Michi.
Sudah lebih tenang.
Syukurlah kalau Rena baik-baik aja.
So, ada apa ya?
Karina sama Nino datang ke sini.
Gak ngasih tahu.
Ya, saya minta maaf ya karena mendadak datang sama Nino.
Tapi kita berdua mau ketemu sama Andin, Ros.
Tapi maaf, Andinnya sedang pergi.
Tapi kita berdua bisa tunggu, kan?
Boleh tunggu di sini.
Help.